Malam dia ngetok pintu kamar Pak Rete di jendela. Lucu. Rete, Baju saya Pak Rete. Lucu. Berhenti.
Saya ini RT. Saya ini nggak takut.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana.
La tu'akhidna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama.
Terus saya tidak sadar kalau tangan saya kena cat. Oh, gitu.
Ayo Kang, Ali, Mami mau nganterin Kang Dodi sama Kang Gugun urusin gali sumur. Ya.
Ih.
Kayaknya ada yang aneh.
Bella, kamu ngapain di sini?
Aku lagi nyelidikin hantu sumur tua itu.
Terus apa hubungannya?
Kamu ngeliat ke depan rumah Ki.
Emang aki aku yang jadi hantunya?
Bukan aki kamu, tapi tukang sumur itu.
Aku lempar hantu itu pakai kaleng cat hijau.
Terus tadi aku lihat Bang Gugun kena bekas warna cat hijau di tangannya.
Terus apa hubungannya sama pagar aki aku?
Ya udah, berarti benar dong.
Pagar aja aku kan juga hijau.
Itu dia yang bikin aku bingung.
Itu Aki ada di dalam.
Aduh. Kenapa, Papi?
Ini coba kamu selidikin soal hantu sumur tua itu.
Papi minta saya selidikin hantu di sumur tua.
Atuh Pi, atulah.
Warga pada heboh ngomongin penampakan hantu sumur tua itu.
Nah, kamu kudu buktiin kalau hantu sumur tua itu tidak ada.
Jadi biar warga pada tenang.
Pi, punten ya Pi ya, punten ini mah.
Saya juga tidak berpengalaman menghadapi dedemit.
Sama hantu-hantuan, Pi.
Kalau bukan kamu, siapa lagi atuh?
Mumpung kamu lagi di sini.
Cari yang lain aja lah, Pih lah.
Ali, Mami cariin juga gak taunya ada di sini.
Mami ngapain ke sini?
Capek deh sama omongan warga.
Semua pada ketakutan soal hantu sumur tua.
Pengen ajak kamu buat ngeliat langsung.
Kita lihat yuk tempat hantu sumur tua itu.
Mami jadi penasaran.
Wah, kebetulan kalau begitu.
Ranti aja perempuan berani.
Masa Encep nggak berani?
Oh, jadi Pak Rete lagi ketakutan.
Disuruh nyelidikin gak mau ya.
Sabar dulu, Bu Ranti.
Saya mah bukan takut, cuma.
Memberikan kesempatan sama yang lain saja.
Pak Rete takut mimpi buruk ya.
Ya udah kalau takut mah ayo berangkatlah.
Saya boleh nanya sesuatu nggak, Bu Ranti?
Diam dulu, Pak Rete ah.
Ih, lain, saya mau nanya, Bu Ranti ngapain bawa galah tongkat seperti itu?
Ini teh bambu saya mau pakai buat ngubek sumur.
Emangnya Pak Rete mau saya suruh terjun ke sumur?
Supaya bisa diperiksa apa yang ada di dalam.
Edek moal ku saya dijorokin.
Kalau saya nyemplung ke bawah.
Terus terus saya ketemu hantu.
Udah gitu kaki saya dikerowot, saya nggak bisa keluar lagi.
Siapa tau jadi jodohnya Pak Rete.
Anger we hantu.
Jodoh hidup dan mati.
Semasa hidup dan sesudah mati.
Eta jero pisan dalem.
Namanya juga sumur dalam, yang cetek mah kolam.
Dalamnya sumur tak terkira ya.
Tongkatnya nyentuh sesuatu.
Duka kan teu katingali.
Jangan-jangan dulu ya. Nyentuh jurig ya.
Mudah-mudahan gak jumjurikan Pak Rete.
Si Bu Ranti mulutnya. Kira-kira rek.
Ya, masa gak ada tenaganya gitu doang.
Lain ngabantuan kalau nitah wae.
Ngeri saya mah begitu dicabut tiba-tiba ada.
Pak Rete kumaha damang?
Kayak baju perempuan, Bu.
Tuh, bodas. Katingalina mah ieu jigana.
Jangan-jangan ini baju.
Baju cewek yang meninggal kecemplung sumur kali. Bu Ranti, udahlah, kita pulang aja lah.
Dengan ditemukannya baju ini.
Dia tidak gentayangan lagi ya.
Jangan-jangan nanti malam dia.
Ngetok pintu kamar Pak Rete.
Saya ini nggak takut.
Afra cewek yang jatuh ke sumur.
Berarti gak ada hantu dong, Mi.
Udah tenang di alam sana.
Hari ini mesti bayar tukang sumur.
Balik ke kota nyokot duit.
Mami cari uang.
Mami udah siapin uang buat bayar tukang gali sumur.
Tapi uangnya nggak ada.
Emang Mami simpen di mana?
Mami yakin semua udah Mami masukin tas kok.
Perhiasan mami juga mami masukin sini.
Yang ada cuma gemboknya doang.
Jangan-jangan hantunya masih ada.
Di mana ada sih?
Hantu yang doyan sama uang sama perhiasan.
ini cuma uangnya
Itu mah hantu koruptor namanya.
Hantu wae, udah tau mami lagi pusing.
Tolong direnovasi, dirapikan.
Kalau perlu dikuras aja airnya.
Supaya bersih dan juga bisa.
Dipakai sama warga untuk kebutuhan sehari-hari.
Bisa atuh, Pak, tapi punten ya.
Ongkosnya teh kumaha?
Karena duit wae atuh kamu mah.
Saya lah yang bayar, sok.
Kalau nggak ada dari warga saya yang bayar.
Pakai uang saya sendiri lah. Wah.
Kalau begitu mah beres satu, Pak.
Saya selaku warga di sini.
Mau mengucapkan terima kasih banyak.
Anaknya Ki Makmur sama bijaksananya.
Nya. Bener pisan, Jang. Masya Allah. Sing.
Berkah aja lah buat kita sama-sama semua ya.
Ade hati-hati ya. Saya tunggu di sana.
Wah, kamu ngapain? Kok bengong aja sih?
Sumur? Ngapain mereka?
Kami teh mau ngasih tahu.
Kalau kami udah nggak mau.
Ngelanjutin renovasi sumur tua itu lagi.
Kenapa tuh, Kang?
Bukannya anaknya Ki Makmur sudah sanggup?
Membayar biaya renovasinya.
Ah, enggak lah. Dibayar berapapun teh.
Kami nggak bakalan mau disuruh ke sana lagi.
Gak bakalan ke sana.
Tar dulu, tar dulu, tar dulu, sebentar, sebentar, sebentar.
Ini teh ada apa?
Mang Dot, Mang Gun, coba cerita ada apa ini teh?
Kami teh didatengin hantu cewek yang mati.
Di sumur itu lagi.